Keluarga co-pilot Sriwijaya Air SJ182 PKCLC Diego Enrile Mamahit di Minahasa Utara, Sulawesi Utara pada Minggu siang.
Mengadakan ibadah khusus untuk mendoakan keselamatan Diego dan seluruh penumpang pesawat Sriwijaya Air.
Sementara itu, suasana duka juga tampak di kediaman Isti Yuda di perumahan Reni Jaya Pamulang, Tangerang Selatan.
Isti merupakan pramugari dari Nam Air yang ikut menumpang di pesawat Sriwijaya Air SJ1.
Keluarga kopilot Sriwijaya Air Diego Enrile Mamahit yang tinggal di Desa Suaan, Minahasa Utara, Sulawesi Utara,
Mengadakan ibadah mingguan di Cafe Fortune milik keluarga.
Ibadah keluarga ini untuk mendoakan keselamatan Diego dan penumpang pesawat Sriwijaya Air lainnya.
Keluarga masih berharap ada mukjizat Tuhan dan berharap Diego bisa ditemukan selamat.
Sementara itu, warga silih berganti mendatangi rumah Isti Yuda Prastika di perumahan Renijaya, Pamulang, Tangerang Selatan, Minggu pagi.
Isti Yuda Prastika adalah pramugari 6 Air yang tercatat sebagai ekstra kru dalam pesawat Sriwijaya Air yang jatuh di sekitar perairan Kepulauan Seribu Sabtu sore kemarin.
Pramugari berusia 34 tahun ini rencananya akan terbang dari Pontianak sebagai kru 6 Air pada Minggu pagi ini.
Dari Jakarta, ia ikut menumpang di pesawat Sriwijaya Air yang satu grup perusahaan dengan Nam Air.
Ayah Isti menyebut Isti sosok yang baik dan sangat dekat dengan ibunya.
Isti terakhir berkomunikasi dengan ibunya mengabarkan soal hasil uji usap COVID-19.